Sekarang kamu baru tahu kan?
Di jalanan itu sampah tuh pada berebutan.
Kamu tuh harusnya bersyukur.
Di rumah tuh makan dapat makanan sisa.
Gak perlu berebut kayak di jalanan.
Mama sekarang nggak ada uang, nggak kerja.
Jadi kamu harus bantu Mama cari uang.
Kamu harus mau. Mau apa tidak?
Iya, Mah. Dev mau bantuin Mama.
Supaya waktu kamu lebih banyak buat Mama.
Jadi kamu harus berhenti.
Dia takut sama kamu.
Karena kamu bapak yang gak benar.
Kamu lebih gila lagi, bapak apaan kamu?
Lihat dia kabur, tidak memilih kamu.
Lihat, deh pulang lihat aja.
Akan aku hancurkan.
Ngapain kamu di sini?
Dev, jangan bikin malu dong.
Nanti kalau ketemu guru atau teman,
Kita juga kan yang malu.
Kan Mama udah ngusir aku.
Aku.
Dev, daripada kamu tinggal
Mendingan kamu ikut kita aja.
Apa benar Mama udah menyesal?
Dia itu tetap seorang ibu.
Pasti sedih kalau kehilangan anaknya, Dev.
Mau ngapain kamu ke sini?
Bukannya enakan tinggal di luar.
Ngapain aja bisa.
Mau ngapain sih?
Mau deket sama Mama.
Gak mau tinggal di jalanan.
Banyak orang jahat.
Sekarang kamu baru tahu kan?
Di jalanan itu.
Sampah tuh pada berebutan.
Kamu tuh harusnya bersyukur.
Di rumah tuh makan.
Gak perlu berebut kayak di jalanan.
Mama sekarang nggak ada uang.
Jadi kamu harus bantu Mama cari uang.
Mau apa tidak?
Dev mau bantuin Mama.
Supaya waktu kamu lebih banyak buat Mama.
Jadi kamu harus berhenti sekolah.
Harus seperti itu.
Lagi pula kamu sekolah buat apa sih?
Otak kamu kan udah bego.
Biar aja Roni sama Sandy yang sekolah.
Jadi kamu harus cari uang.
Buat ngebiayain mereka sekolah.
Juga buat makan, ya.
Ma, tapi kan kesian Dev nggak sekolah, Ma.
Berani kamu ngatur Mama?

Bu Murni mau ngebayarin Dev.
Kalian berdua nih udah merasa sok pinter ya?
Udah mulai berkuasa.
Di rumah ini yang bisa ngatur hanya Mama.
Dan Mama saja yang berkuasa.
Kalau kamu juga sekolah.
Lalu siapa yang bantuin Mama cari uang?
Mama suruh sendirian aja.
Mau bantuin mama.
Itu baru namanya anak mama.
Pintunya nggak dikunci.
Berarti Dev udah pulang.
Dev? Dev?
Ke mana lagi?

Udah benar tinggal sama papanya di sini.
Malah pergi nggak jelas.
Aduh.
Di sekolah kalian jangan banyak mulut ya.
Jangan cerita apa pun juga tentang Dev ke guru-guru.
Terutama sama Bu Murni.
Mama paling tidak suka sama bu guru itu.
Udah sana berangkat, nanti terlambat.
Mah, kita mau ke mana, Mah? Gak usah.
Tanya, udah ikut aja.

udah ikut aja
udah ikut aja
udah ikut aja
Ke mana sih?
Aduh, lah deh.
Ini anak bikin orang tua.
Dev udah pulang?
Tapi Dev udah dicari kan?
Dia sendiri yang pergi dari rumah, terus juga pulang sendiri kok.
Memangnya kamu nggak kasihan apa sama Dev?

Gara-gara dia pergi dari rumah, saya kena dampaknya sama Kak Roni.
Suruh ngerjain pekerjaan rumah sama Mama.

Benar dugaanku selama ini.
Untuk menutupi semua perbuatannya pada

Murni jangan menduga-duga.
Kalau salah, Ibu bisa dianggap.
Mencemarkan nama baik.
Tapi petunjuk ini sangat jelas, Pak.
Dalam tubuhnya Dev.
Banyak sekali bekas luka benturan keras.
Pasti ini semua karena
Dan Dev sekarang kabur dari rumah.
Karena dia takut sama mamanya.
Sekali lagi, jangan menduga-duga.
Ibu harus bisa menunjukkan bukti.
Atau paling tidak.
Mendengarkan saksian dari Dave.
Pak, ini saya yakin sekali.
Dan saya akan terus mencari Dev.
Dan untuk kali ini.
Pasti dia akan memberikan pengakuan.
Dan saya juga akan berkonsultasi.
Kepada Kak Seto dan Komnas Perlindungan Anak.
Kekerasan terhadap anak.
Itu harus dihentikan, Pak.
Yang kering, Dul.
Lelet amat.
Ngapain ke sini? Mah, Dev, kedinginan, Mah.
Capek. Balik lagi ke sana, buruan. Biar banyak dapat uang. Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, lihat tuh. Ada motor datang. Sana, Gi.
Tapi Ma, Dev lapar Ma. Dev mau makan dulu. Nanti Mama kasih makan kalau kerjaan kamu.
Udah selesai. Sana, sana, Mama udah siapin kok. Sana, sana, balik.
Kayaknya Mama belum pulang deh. Oh iya, San.
Dev disuruh kerja apa ya? Ngapain sih kasihanin Dev? Mendingan dia kerja daripada digebukin mama tiap hari.
Ya aku tahu, Sen. Tapi kesian Dev. Dia tuh terlalu kecil.
Kerja. Lagian kalau ketahuan dia bisa dihukum sama mama. Ngapain sih mikirin Dev?
Mendingan tuh kita pikirin gimana caranya biar bisa masuk rumah ini.
Ada nggak ada Dev, kita sama-sama susah.
Bang, Saya mau cuci motor, masih bisa kan? Ya, Mbak. Udah mau tutup, Mbak. Ya, Bang, saya tanggung nih, Bang, udah sampai sini. Satu motor doang. Bisa ya?